Sepeda listrik menjadi salah satu transportasi yang ramai digunakan oleh masyarakat.
Kecepatan maksimalnya bisa mencapai 25 km per jam dan harus dioperasikan orang dewasa.
Menurut Permenhub Nomor 45 Tahun 2020, pada pasal 5 dijelaskan bahwa sepeda listrik hanya dapat digunakan di kawasan pemukiman, kegiatan Car Free Day, dan kawasan wisata.
Menurut pegiat keselamatan berkendara, Sony Harisno menyebut, selama fasilitas untuk sepeda listrik belum ada, maka tidak layak dikendarai di tempat umum.
Ia menilai banyaknya anak menggunakan sepeda listrik di jalan raya karena kurangnya pengawasan orang tua.
Karenanya, orang tua harus memberikan pemahaman kepada anak sehingga tidak melakukan pelanggaran.
Selain itu, penggunaan sepeda listrik harus dibarengi dengan kelengkapan, seperti menggunakan helm dan dilengkapi lampu sen.
Sepeda listrik ini kan oleh mesin, sehingga si anak ini merasa mudah, kemudian buka tutup throttle-nya dia tidak pakai pengetahuan yang jelas tentang kecepatan dan keseimbangan.
Nah, ini berbahaya ketika dikuasai oleh anak-anak.
Nah, secara motorik, si anak-anak ini kan belum terlatih ketika harus menghindar atau mengerem. Ya.
Kemampuan dia dan pengetahuan dia masih sangat-sangat rendah, berbeda dengan orang yang sudah dewasa.
Sekalipun orang dewasa sudah mahir menggunakan sepeda listrik, sepeda tersebut tidak layak digunakan di jalan raya.
Kenapa? Ada kecepatan yang berbeda di jalan raya tersebut.
Sementara itu, menurut Kepala Unit Keselamatan Berlalu Lintas Satlantas Polrestabes Bandung, Indah Puspasari,
Sosialisasi mengenai tidak diperbolehkannya penggunaan sepeda listrik di jalan raya sudah dilakukan selama 2 minggu pada bulan Agustus lalu.
Sebagai antisipasi agar tidak terjadi kecelakaan,
Polrestabes Bandung akan melakukan penindakan pada pengguna.
Penggunaan sepeda listrik di jalan raya.
Untuk penindakan sendiri, kita akan melakukan penyitaan.
Akan kita amankan dulu ke Polres, akan kita undang orang tuanya.
Kalau apabila yang menggunakan itu anak kecil, anak di bawah umur, kita akan undang orang tuanya untuk membuat surat pernyataan.
Membuat pertanyaan untuk tidak digunakan lagi di jalan raya, setelah itu bisa dikembalikan untuk sepeda listriknya.
Di beberapa tempat penyewaan sepeda listrik di Kota Bandung saat ini telah menerapkan sejumlah aturan.
Di antaranya minimal tinggi badan.
Anak-anak 110 cm dan wajib didampingi orang tua bagi anak-anak yang belum pernah menggunakan sepeda listrik.
Kehadiran sepeda listrik yang merupakan inovasi teknologi membantu dan sangat memudahkan bagi penggunanya.
Tidak mengherankan kalau pengguna sepeda listrik banyak beredar di jalanan.
Tidak hanya orang dewasa, tetapi juga anak-anak.
Namun ada sejumlah aturan yang harus dipahami ketika menggunakan sepeda listrik.
Yang pertama, batasan usia minimal 12 tahun.
Kemudian dilarang mengangkut penumpang kecuali tersedia jok untuk penumpang.
Dilarang memodifikasi daya motor listrik.
Kemudian juga kecepatannya diatur maksimal hanya 25 km per jam.
Dan hanya boleh dipakai di area yang terbatas seperti di kawasan perumahan atau di tempat-tempat wisata seperti ini.
Dan yang paling penting, biar lebih aman, bisa juga menggunakan helm seperti ini.
Zai Ul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.